Help enemies attack. Kalian paham semuanya? Paham, Bu. Bagus. Yusuf, kalau kamu ke perpustakaan ajak aku ya. Insya Allah.
Kamu keren, Suf. Aku sih juga suka baca, tapi cuma baca komik doang. Sekarang keluarkan LKS kalian.
Aku.
Kamu gak apa-apa? Aku gak apa-apa kok.
Oh ya, Suf, kenalin, ini Anissa. Dia juga sekelas sama kita. Oh, kenalin, nama aku Yusuf. Ini Alif.
Kakak kelas kita. Tadi yang nendang bolanya itu Yusuf loh. Yusuf, makasih ya udah nolongin aku.
Kalau enggak pasti pot bunganya kena kepala aku tadi. Iya, sama-sama.
Tuh kan, pamer lagi. Ngeselin.
Ya elah, lupa lagi tadi nyak beli ah. Habis.
Plastiknya. Habis, Bang, tadi lupa terburu-buru. Oh, beliin dah.
Ya, makasih ya. Ya, iya. Emang habis deh.
Lu main pergi-pergi aja ya, kayak megang duit itu.
Kan mama enya. Ntar bayar pakai.

Kalau nyak belum balik jangan pergi.
tapi maksudnya abis om
Ini kesempatan gue.
Nyulik itu bocah. Gregetan gue. Gorengan, gorengan. Dek, Om beli tahunya 5. Tapi plastiknya habis, Om. Nggak apa-apa. Pakai kertas boleh.
Dek, nanti antar pesanan Om ke dekat pohon sana ya.
Anak-anak, Ibu pengen nanya sama kalian.
Siapa yang tahu kapan Candi Borobudur didirikan?
Saya tahu, Bu.
Sejak tahun 800 Masehi, Bu.
Candi Borobudur adalah candi terbesar sejak zaman Syailendra.
Nah, atas upaya Indonesia dan UNESCO.
Termasuk dalam situs warisan dunia, Bu.
Hebat kamu, Yusuf.
Tapi kamu punya buku tentang Candi Borobudur?
Soalnya pengetahuan kamu tentang itu sangat baik sekali.
Yusuf nggak punya bukunya, Bu.
Tapi Yusuf lihat di perpustakaan.
Kalian semua harus mencontoh.
Buku adalah jendela dunia.
Semakin sering kita membaca,
Semakin banyak pengetahuan yang akan kalian dapatkan.
Tidak punya buku?
Itu tidak jadi masalah.
Karena kalian akan mendapatkan di perpustakaan sekolah.
Kalian paham semuanya?
Ke perpustakaan.
Ajak aku ya.
Kamu keren, Suf.
Aku sih juga suka baca.
Tapi cuma baca komik doang.
Keluarkan LKS kalian masing-masing.
Dan buka halaman.
Oh, tapi duit Om ketinggalan di mobil.
Bagaimana kalau kita ambil bersama-sama ya?
Lu bawa ke mana anak?
Lu mau ngapain?
Saya cuma mau ambil duit, Om.
Ketinggalan di mobil.
Alasan aja lu mau nyulik anak gua.
Muka saya kan muka baik-baik.
Ya terus lu ngapain lu tarik-tarik anak gua?
Ada nyamuk.
Om, itu kenapa kumisnya agak lepas gitu?
Itu perasaan adek manis saja liatnya miring.
Ini biasa, salah orbit.
Udah nggak usah dikejar, Bang.
Gue curiga sama tuh orang.
Kalau si Kasih hilang bagaimana?
Abang sih lagi pergi lama banget.
Ntar kalau dia apa-apain, kan kita cowok yang repot.
Makanya abang jangan ke mana-mana, dekat kita aja.
Di mana?
No, di sekolah.
Ini kumis pakai miring.
Untung otak gue gak miring.
Ini apa ini? Ah, sayang nih, jangan ya.
Udah, yuk makan semuanya.
Gak apa-apa deh aku makan punya kalian.
Iya, gak enak nih.
Udah, gak apa-apa kok.
Kita bawa bekal banyak.
Eh, sebentar, sebentar.
Tapi sebelum baca doa kita baca basmalah.
Dan diakhiri dengan hamdalah.